Kalau ada keajaiban, kamu mau berubah pikiran, kamu mau pulang ke Akang, Akang nunggu kamu.
Nanti kalau aku telepon lagi, diangkat ya.
Kamu nelpon aku mau apa? Pesen cilok delivery?
Maaf, Kak Ubed harus cepat cepat pulang ke rumah. Ada yang nunggu.
Dangdut.
Kamu mau nyerang Akang?
Kok bawa sapu?
Saya ke dalam.
Saya nggak telat kan?
Selamat pagi, Kang.
Kenapa kamu bilangnya selamat pagi?
Bukan punten atau assalamualaikum.
Biar suasananya seperti datang ke kantor.
Terus ketemu bapak pimpinan.
Sekarang kamu berdiri dulu di situ.
Kalau ada yang mau datang.
jadi kita ketemu di marangsuji
Ya. Kang. Apa?
Jadi kita ketemu di markas kecil.
Jam berapa, Kang?
Akang sampai sana jam berapa?
Kamu mau bayar kontrak rumah buat produksi kecimpring?
Gobang sudah pensiun.
Sudah nggak ada lagi di terminal.
Jangan marah atuh.
Saya kan nggak bikin salah.
Kalau nggak mau terus ikut jualan bubur, ya sudah.
Saya nggak bilang, nggak terus ikut jualan bubur.
10 orang yang kita bayar buat menyerang mereka.
Malah masuk rumah sakit semua.
Biarin aja dia ditangkap polisi.
Itu salah dia sendiri.
Selain Depi sama Makmur.
Ada orang lain yang menjadi bagian dari aksi penipuan kamu.
Tapi dia sayang keluarganya.
Dia nggak akan mungkin mau kalau nanti keluarganya kenapa-napa.
Kalau nggak ngerti, nggak apa-apa.
Kamu gak perlu ngerti.
Urus aja si Jenggo.
Bukan komplotan kamu?
Kamu tahu, kalau kamu nanti terbukti memberikan keterangan palsu,
Itu akan memberatkan kamu.
Neneng lagi di jalan.
Mau ke pengadilan agama, mau daftar sidang.
Nanti Akang Nining kasih kabar lagi.
Akang barusan dengar nggak?
Ya udah kalau denger mah.

kalau neng gak aku ya bener bener berhenti
Mau berangkat jam.
mau berangkat jam berapa
Aku mau ngelamar kerja.
Mau ambil uang buat bayar rumah yang kita mau kontrak.
Buat produksi kecimpring.
Tapi Akang mau ketemu Gobang dulu.
Mau aku antar?
Enggak, sekarang mah baru diservis.
Ya udah, jemput aku sekarang.
Oke, aku langsung berangkat.
Hati-hati di jalan.
Yang penting fungsinya.
Maaf, adanya yang kayak gini.
Modal dikit dong.
Sekarang pakai dulu yang ini.
Nanti kita beli di jalan.
Istri saya minta pisah.
Karena nggak saya beliin rumah.
Kenapa kamu gak beliin rumah?
Uang saya yang belum cukup.
Kenapa nggak kredit?
Orang seperti saya.
Memangnya orang yang badannya gede.
Nggak boleh kredit.
Maksudnya bukan gitu, Kang.
Kan kalau mau kredit.
Harus ada surat keterangan kerja.
Saya kan nggak punya.
Jelasin dong ke istri kamu.
Udah, tapi dia nggak mau ngerti.
Masalahnya cuma itu.
Dia nggak mau kalau saya pergi dari terminal.
Menurut dia, di terminal.
Kalau usaha lele.
Kalau kamu sekarang balik ke terminal.
Istri kamu bakal ngebatalin niatnya.
Buat pisah. Nggak tahu, Kang.
Kalau kamu sekarang balik ke terminal.
Terus istri kamu ngebatalin niatnya buat pisah.
Kamu balik aja ke terminal.
ya udah kang
Kang.
Kita janjian ketemuan.
Bukannya mau ngebahas masalah Jamal.
Saya keburu males.
Gara gara kamu curhat.
Saya bukan curhat.
Cuma jawab pertanyaan Akang.
Jadi saya yang salah.
Bukan gitu, Kang.
Kamu punya informasi apa?
Si Bubun kemarin nelfon saya dua kali.
Yang pertama cuma ngasih tahu saya.
Ada Jamal di terminal.
Saya terus ngasih tahu Akang.
Tadinya Bubun sama Mang Uu mau ngajar Jamal.
Tapi Jamal malah bilang.
Kalau si Bubun sama Mang Uu masih mau di terminal.
Bubun sama Mang Au harus di bawah dia.
Bubun sama Mang Uu nggak jadi ngehajar Jamal.
Keburu bingung.
Jamal mau ngambil alih terminal.
Itu yang bikin kamu takut balik ke terminal.
Soal saya nggak mau balik ke terminal.
Itu kan udah niat saya.
Sama seperti kalau besok saya usaha lagi.
Itu juga karena udah niat saya.
Soal istri kamu yang minta pisah?
Nggak tahu, Kang.
Kalau kamu mau nerima permintaan dia pisah.
Udah, gak usah kamu pikirin.
Jangan sampai bikin pusing.
Tapi kalau kamu masih sayang.
Gak mau pisah.
Selamat siang semua.
Boleh saya colok sendiri?
Kenapa ngeliatin saya terus?
Emangnya saya seperti lukisan bagus yang sedang dipamerkan?
Cilok kamu begitu kenyal dan gurih.
Dan bumbunya begitu menyentuh lidah.
Boleh satu colok lagi?
Di tempat biasa.
Pas jam makan siang aja.
Ada yang mau aku ceritain.
Saya lagi ada masalah.
Nanti deh aku ceritanya.
Saya pergi dulu.
Masa ada yang pamit nggak dijawab?
Kalau Saeb nggak perlu.
Mau ngajak diskusi.
Dia mau insap.
Kalau mau insap mah insap aja.
Gak diskusi dulu.
Aku nunggu di sini aja.
sebelum ke markas
Wan, kamu dipanggil Kang Mus.
Habis ngelamar kerja. Diterima?
Belum ada keputusan.
Kita duduk di sini aja.
Udah dengar kabar terakhir soal teman-teman?
Kemarin Jamal ke sini.
Saya baru tahu itu namanya Jamal.
Gak pengen kenal, Kang.
Cukup tahu aja.
Dia mau apa?
Kamu tahu dari siapa?
Boim ke rumah Kang Gobang waktu Kang Gobang sakit.
Terus terminal gimana?
Kata Jamal, ini bukan Kang Mus atau Bos Dik Dik.
Pasar ini ada pengelolanya, Kang Mus atau Bos Dik Dik.
Cuma dikasih wewenang buat jaga keamanan.
Parkir sama uang iuran.
Uangnya tetap disetor ke atas.
Ya memang begitu.
Karena Kang Mus sama Mas Didik sudah nggak pegang di sini.
Dia mau bicara sama pengelola buat pegang wewenang jaga keamanan.
Parkir, sama nagih iuran.
Kalau saya sama Badrun masih mau di sini.
Berarti harus ikut dia.
4 hari menjelang pengambil alihan kekuasaan.
Jalanan belum kita beresin, Bos.
Murad sama Pipit masih belum bisa kita usir.
Itu PR yang harus diselesaikan hari ini.
Gengnya Jody bukannya berhasil ngegulung, malah digulung.
Bantu saya mikir.
Gimana caranya menyelesaikan Murad sama Pipit?
Jangan nyuruh saya mikir yang berat berat, Bos.
Kang Jamal kayaknya bakalan berhasil.
Saya harus berhasil.
Biarpun kamu nggak bisa bantu saya mikir.
Maafkan kekurangan saya, Bos.
Oke, nggak masalah.
Selama kamu masih bisa ngurus Jennifer.

selama kamu masih bisa ngurusin j wall
Terus kita harus gimana?
Jalankan tugas kalian seperti biasa.

Nanti kita beli minum.
Kalau kamu mau makan, bubur kita masih ada sisa.
Bubur mah nggak nendang atuh, Murad.
memang people remar
Iya, aku tahu.
Maksud aku kenapa mesinnya mati?
Terus dia bilang apa?
Kita udah gak sejalan.
Terus istrinya si Gobang minta pisah.
Saya bilang ke dia.
Kalau kamu mau nerima permintaan dia pisah.
Gak usah kamu pikirin.
Jangan sampai bikin pusing.
Tapi kalau kamu masih sayang, masih cinta, nggak mau pisah.
Udah bisa jalan?
Besok saya udah normal.
Untung yang kena.
Kalau kepala, mungkin kondisi kamu bisa lebih parah.
Udah kayak gini.
Masa masih untung, Kang?
Maksud saya kamu harus bersyukur.
Kita beresin semua.
Saya udah boleh nelpon Imas?
Dari kemarin juga boleh.
Waktu itu Akang bilang nggak boleh.
Sebelum saya ke rumah keluarga Kang Bahar.
Buat ngejelasin kondisi kamu.
Supaya semua, terutama Imas, nggak terlalu panik.
Aku malahan bukan cuma haus, tapi lapar.
Makan dulu yuk.
Jadi kamu pulang ke Bandung buat ketemu pacar kamu yang mau bilang putus?
Kamu pulang ke Bandung terus putus.
Aku sebetulnya pengen dia balik lagi.
Mbak nitip helm ini nanti diambil sama teman saya.
Yang udah nikah aja bisa bubar.
Apalagi yang cuma baru pacaran.
Kalau dia udah mutusin buat ninggalin kamu, kamu harus bisa ngelupain dia.
Di tukang minuman yang tadi kita lewat.
Aku udah gak tahan haus, terus aku mampir.
Aku juga udah capek jalan.
Mau pakai angkot aja.
Helm Kak Uyan aku titip di sini.
Di rumah ahli patah tulang.
Tulang kamu patah.
Kena pukulan sama tendangan.
Kang Mus bukannya ngasih tahu.
Kata kamu ada yang ngeroyok.
Kenapa Kang Mus yang ngasih tahu aku?
kenapa bukan kamu sendiri aja yang ngasih tau aku
kamu percaya apa dia
gak setau aku
Kang Mus.
Biar Kang Mus aja ngasih tahu.
Biar kamu gak panik.
Saya nggak tahu.
Aku kan udah bilang, cari kerja yang lain aja.
Aku gak bakal bisa hidup sama laki-laki yang hidupnya bikin was-was terus.
Kamu udah bilang supaya aku cari kerja lain aja.
Soalnya kamu gak bakal bisa hidup.
Sama laki-laki yang hidupnya bikin was-was terus.
Soalnya kemarin baru dibenerin di bengkel.
Tahu-tahu mogok lagi.
Besok aku udah pulang.
Jangan balik ke kerjaan kamu yang kemarin.
Kamu maunya demi apa?
Udah hidup lagi, Kang.
Mau pesen makan, Mak?
Kenapa pesennya tiga?
Kang Bro ada masalah apa?
Saya itu capek, Murad.
Lapar juga seperti kamu.
Bukan nggak boleh.
Tapi harusnya pesen.

Kalau sudah habis, baru pesan.

Kurang praktis atuh, Murad.
Oh gitu, Kang Bro.
Iya, Mas Bro.
Kalau bos dik dik diganti sama bos jambal.
Bukan bos jambal.
Kalau bos Jamal mah tukang ikan asin, Mas Bro.
Kerja kita yang sekarang lebih capek.
Karena kita melayani orang.
Dulu kita datang.
Sekarang kita nunggu orang.
sekarang kita nunggu orang
Begitu orang datang.
Kita kerja dulu.
Baru dapat uang.
Yang lebih penting,
Dulu kita nggak ada risiko rugi.
Kita sekarang di posisi orang-orang yang dulu kita selalu tagih iuran.
Terus kerjaan yang sudah kita tinggal gimana?
Sepertinya bakal diambil alih Jamal.
Bos Jamal itu orang jahat.
Nggak tahu, Bos.
Dari tadi saya udah di sini.
Murad sama Pipit nggak muncul-muncul.
Tunggu sampai muncul.
Kata Bos Jamal, kita harus nunggu Murad sama Pipit muncul.
Sama seperti taksi.
Biar cuma nunggu, Argo tetap jalan.
Kata Kang Darman.
Kang Darman sama timnya sama seperti taksi.
Biar nunggu, Argo tetap jalan.
Kamu atur aja.
Saya duluan ya.
Mau ketemu Saeb ya?
Suka nebak-nebak aja.
Biarin aja ketemu Saeb.
Kan tadi saya bilang udah mau insap.
Saeb mau insap.
Kamu masukkan nuduh-nuduh aja.
Mau numpang mencari suap nasi.
Kalau cuma sesuap mah nggak.
Usah ngamen.
Itu istilah aja, Bos.
Saya bukan bos.
Hati-hati di jalan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Kita masih nunggu bos dik dik datang.
Nanti kita ikutin arahan dia aja.
Saya juga nggak tahu harus gimana.
Kalau misalnya nanti pasar dipegang Bos Jamal.
Kamu masih mau di sini?
Terus kamu mau ke mana?
Kalau misalnya nanti pasar dipegang Bos Jamal.
Saya juga gak bakal tetap di sini.
Tapi nggak tahu mau ke mana.
Saya mah gak takut.
Kan kata Kang Mus jangan ada perang.
Udah denger belum?
Kamu nyanyi suaranya bikin gatal kuping.
Bukan denger itu.
Gak bakal balik lagi ke sini.
Nggak bakal pegang di sini lagi.
Mau pensiun seperti Kang Mus?
Yang ganti siapa?
Saya nggak kenal.
Syukur atuh kalau baik mah.
Kamu lagi di mana?
Lagi diangkut.
Dari kampus mau pulang.
Kalau diangkut hati-hati.
Awas, banyak copet.
Iya, ini juga dari tadi hati-hati.
Kapan atau kita ketemu?
Besok saya ke sana.
Kamu lagi di mana?
Baiklah kalau begitu.
Kak Ubed masih marah sama Diza.
Tapi kenapa kalau aku telepon?
Mungkin salah sambung.
Kan nomor telepon Kak Ubed ada di phonebook.
Sekarang kamu telepon.
Neneng barusan udah daftar sidang.
Mungkin sidangnya bulan depan.
Mau datang atau enggak.
Kalau mau datang boleh.
Kalau enggak malah bagus.
Prosesnya bisa jadi lebih cepat.
Selama ini Akang selalu nurutin kemauan kamu.
Sekarang Akang juga tetap begitu.
Akang gak akan datang ke pengadilan.
Biar prosesnya jadi lebih cepat.
Seperti yang kamu mau.
Kalau kamu mau pergi dari Akang.
Kalau ada keajaiban.
Kamu mau berubah pikiran.
Kamu mau pulang ke Akang?
Nanti kalau aku telepon lagi.
Kamu nelpon aku mau apa?
Pesen cilok delivery?
Kak Ubed harus cepet cepet pulang ke rumah.
Ada yang nunggu.
Kan waktu itu.
Udah. Iya.
Tapi mungkin waktu itu kamu belum ikhlas.
Masalah itu kita lupain aja.
Mudah-mudahan kamu ngerti.
Waktu itu saya memang benar lagi hilap.
Orang jatuh cinta kan seperti orang gila.
Suka melakukan hal yang gak masuk akal.
Prita kabarnya gimana?
Kamu gak nelpon dia?
Salam aja buat dia. Iya.
Kamu sama dia gimana?
Masih seperti dulu.
Dia bagian akunting.
Kamu masih suka makan siang sama dia?
Itu juga karena kebetulan, nggak sengaja.
Ya udah, terima kasih udah mau nerima telepon saya.
Belum ada yang laku.
Baru juga dipajang tadi pagi.
Saya cuma lihat aja.
Saya perasaan pernah lihat kamu.
Kamu kan udah pernah ke sini sebelumnya.
Habis waktu itu kita ketemu di sini, kita ketemu lagi di Saparua.
Saya negur kamu.
Masih ingat saya nggak?
Kamu suka sama dia?
Kayaknya sih gitu.
Dia kelihatannya suka sama kamu gak?
Ceritanya lanjutin nanti ya.
Aku lagi kerja, gak enak.
Kamu barusan dengerin aku nelpon.
Saya baru kehilangan uang.
Saya kasih ke orang.
Iya, tapi kan uang saya jadi berkurang.
Buat bayar rumah.
Yang kita mau kontrak buat produksi kicimpring.
Saya kan udah cerita ke kamu.
Buat produksi kicimpring.
Itu yang pertama.
Waktu Akang bilang 20 juta.
Uang segitu kan banyak, Kang.
Makanya kita harus lebih giat.
Produksi sama penjualan harus lebih meningkat.
Soalnya investasi saya udah nambah.
Saya mah siap kalau Akang.
Ya udah jelas atuh, Jang.
Kalau mau nanya, nanya yang bener.
Jangan yang bikin saya kesel.
Jadi, Murad sama Pipit gak muncul.
Dan kita harus.